Pada saat dilaporkan seperti itu, suami saudara adalah sudah mumpuni sebagai anggota seorang reserse, anggota reserse.
Dengan pengalaman dan jam terbang yang sangat lama.
Ketika mendengar cerita saudara, kami mempertanyakan kenapa tidak dibawa untuk visum.
Dan kenapa tidak diadakan itu? Karena ada banyak hal yang dipertanyakan.
Selama di persidangan ini, peristiwa di Magelang, kejadian di Magelang,
Hanya diterangkan oleh kesaksian saudara dan suami saudara saja.
Dari keterangan saksi-saksi seperti Susi, Richard, maupun Ricky, maupun Kuat.
Tidak ada yang tahu mengenai peristiwa-peristiwa Magelang itu.
Sehingga kami mempertanyakan, kenapa saudara ke suami saudara, kenapa saudara tidak membawa istri saudara ke rumah sakit?
Saudara mengatakan bahwa itu istri saudara adalah cinta pertama yang bahkan dimulai dari SMP.
Kenapa tidak dibawa? Dia mengatakan itu kesalahan saya.
Dan memang saudara memang tidak melakukan visum, betul?
Saya tidak melakukan visum.
Saudara juga tidak melakukan bahkan sesudahnya, setelah peristiwa penembakan itu.
Saudara pernah melakukan visum atau melakukan pergi ke dokter?
Untuk visum maksudnya, Yang Mulia?
Bukan, begini, mohon maaf, ketika terjadi pemerkosaan banyak kejadian.
Itu adalah yang paling ditakutkan adalah yang pertama.
Saudara kan tadi dokter.
Berkaitan dengan itu tadi saya tanya sama saudara.
Berapa lama saudara sudah meninggalkan kedokteran gigi?
Saudara mengatakan setelah menikah saya sudah tidak pernah lagi bekerja.
Kan dari jawaban saudara seperti itu.
Artinya cukup rentang lama, tetapi dari persidangan yang sebelumnya juga kami menyatakan.
Di keluarga saudara ini protokol kesehatannya sangat tinggi.
Bahkan datang harus swab PCR segala macem.
Sehingga kami melihat bahwa saudara mempunyai standar protokol kesehatan yang sangat tinggi.
Tapi berkebalikan dengan peristiwa di Magelang itu.
Kenapa saudara tidak pernah pergi ke dokter atau paling tidak memeriksakan diri?
Yang mulia, sebenarnya setelah kejadian, saya itu hanya bisa diam dan tidak bisa berkata apa-apa.
Dan saya malu dengan apa yang terjadi pada saya.
Dan saya tidak tahu harus bagaimana sebenarnya.
Waktu itu pun ada psikolog.
Tapi saya juga.
Tidak berani untuk menceritakannya.
Karena bagi saya ini adalah aib.
Yang membuat malu.
Suami saudara ketika didengarkan kemarin di kesaksiannya Sugeng Putut.
Dikatakan bahwa peristiwa di Magelang itu ilusi.
Supaya itu tidak diungkit-ungkit ketika skenario pertama berjalan.
Nah, pada akhirnya.
Sampai di persidangan ini.
Peristiwa Magelang pun akhirnya benar-benar menjadi satu ilusi.
Sebagaimana disampaikan oleh suami saudara?
Bisa saudara terangkan?
Sebagai korban kekerasan seksual.
Bahkan kepada suami saya sendiri saja.
Saya sebenarnya malu.
Karena saya tidak tahu.
Bila saya mengutarakan peristiwa tersebut.
Suami saya akan mencintai saya.
Dan mau menerima saya kembali.
Jadi kenapa kami menanyakan seperti ini?
Karena sumber peristiwa Magelang inilah yang memicu.
Terjadinya peristiwa penembakan di Duren 3.
Maka kami mencoba bertanya.
Kalau saudara tidak mau berkeberatan untuk menjawab.
Tidak ada masalah.